Menu kepala ikan pertama saya adalah menu spesial dari kawasan Pertambakan Mangare, Kecamatan Manyar, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Ini adalah kepala ikan sembilang.
Untuk menuju ke lokasi kedai, kita akan melewati hamparan tambak budidaya air payau.
Nah, pelanggannya datang dari berbagai daerah loh, hanya demi mencicipi menu spesial ini.
Ikan sembilang sendiri sebenarnya adalah ikan laut yang kerap disebut sebagai lele laut.
Sama-sama berkumisnya, hihihi, namun ukurannya jauh lebih jumbo, berpati lebih tajam, dan beracun.
Makanya harus tahu cara mengolahnya dengan benar biar nggak celaka.
Tapi kalau sudah di tangan ahlinya, wih, rasanya bikin ketagihan.
Kayak lele, kalau lele kan patilnya cuma dua, kalau sembilang kan tiga.
Yang atasnya ada lagi.
Kalau sembilang tuh kalau kena orang kena patil, badan itu bisa panas dingin.
Dikasih obat suntik nggak mempan.
Ya, nunggu pendak.
Tekstur ikan sembilang berbeda ya dengan lele.
Karena ini ikan laut, jadi dagingnya lebih padat.
Satu ekor ikan sembilang dibagi jadi beberapa bagian.
Ada kepalanya saja, bagian badan, dan bagian ekornya.
Tapi kepala ikan yang dimasak bumbu kuning ini nih yang bikin pelanggan berdatangan.
Masaknya sih sebenarnya nggak lama.
Tapi proses membersihkan ikan memang harus benar-benar teliti.
Supaya nggak ada amis yang tertinggal.
Warung keluarga Pakasan bisa menghabiskan 1,5 kuintal ikan sembilang per hari.
Dengan harga Rp50.000 per porsinya.
Sembilang kuah kuning.
Jadi ini ya gambarannya, kuahnya ini kaldu ikan.
Biasanya kan itu aja udah enak ya, tapi ini berpadu sama rempah.
Rasa kaldu ikan berpadu sama rempah kerasa banget, ada jinten sama kunyitnya.
Itu belum cukup ya, karena ada sensasi lainnya.
Coelin dagingnya ini, empuk.
Nah, saya kan termasuk aliran penyuka daging yang nempel ke tulang itu paling enak.
Ini kebukti banget.
Ini 9, tapi nilainya 10 surga dunia.
Dari kepala sembilan kita santap kepala kakap.
Yang ini salah satu sop kepala ikan legendaris di Surabaya, Jawa Timur.
Satu porsi kepala kakap di kawasan Perak, Surabaya ini beratnya bisa mencapai 1 kilogram.
Gak heran kan dalam satu bulan 4 ton kepala kakap ludes terjual.
Olahan kepala kakap ini menggunakan bumbu dedaunan segar khas Ambon.
Masaknya sampai meresap dan aromanya membuncah.
Masakan ini khasnya dari Ambon.
Mereka itu makannya itu harusnya pakai papeda.
Tapi kalau orang Surabaya sini kan mereka kan belum tahu.
Ya, papeda itu.
Jadi mereka gantinya dengan nasi.
Cita rasa khas Ambon ini membuahkan banyak pelanggan setia loh.
Dan yang paling penting dalam menyajikan menu kepala kakap nikmat adalah ikan.
Yang digunakan harus segar dan berkualitas baik.
Gede banget ya.
Dan ini karena menikmatinya, makan belepotan gak masalah.
Yang pertama dari kuahnya ya.
Ini seruputan awal pun bakal kerasa kaldunya itu pekat banget.
Bisa berpadu pas sama bumbu-bumbu rempahnya, terutama daun-daunan segar.
Ada daun kemangi, daun jeruk, daun salam, itu kerasa banget.
Apalagi ditambah lagi jeruk segar.
Nah, yang kedua nih.
Nih, dagingnya itu yang nempel di kepala masih banyak banget.
Nih tebel dan teksturnya itu empuk.
Yang penting tuh juicy.
Disesep tuh bisa.
Surga dunia ini mah.
Anda penasaran mencicip kepala kakap di kawasan Perak, Surabaya ini?
Nah, buat pesanan keluar kota bisa kok dikemas frozen.
Sehingga masih nikmat saat tiba di meja makan Anda.